Berikut update perolehan medali dalam Olimpiade 2016 Rio de Janeiro hingga pukul 1 siang waktu Indonesia Barat.
Amerika Serikat masih memimpin perolehan medali dengan raihan 35 emas.
Diikuti Inggris Raya di posisi kedua dengan 22 emas dan Tiongkok ketiga dengan 20 emas.
Jerman di posisi keempat dengan 13 emas dan Rusia kelima dengan 12 emas.
Sementara itu posisi ke-6 ada Jepang dengan 12 emas, posisi ke-7, ke-8, dan ke-9.
Diisi Perancis, Italia, dan Belanda dengan 8 emas.
Australia di posisi ke-10 dengan 7 emas, sedangkan Indonesia berada di posisi 40 dengan 1 emas dan 2 perak.